Yang pertama, saya memasang air purifier.
Dulu ada Komang Arya, tapi dia udah nggak basket lagi sekarang, yang kapten timnas dulu.